Giliran udah beberes.
Udah terhidang rapi.
Baru pada datang.
Tadi aja nggak ada yang mau bantuin.
Koswara teh memang beramal.
Tapi bantuin beberes kek.
Kayak mukul gemes dia sama saya.
Eh, kita bikin arisan nikah yuk.
Pasti bermanfaat buat orang yang mau nikah.
Apalagi yang kekurangan biaya.
Kasian si Goceng.
Tapi berat bayarnya.
Kalau urusan cerai.
Saya belum pernah ngalamin.
Terus saya mesti tanya sama siapa?
Atuh Pak Ustadz.
Tanya sama.
Yang sudah pernah bercerai.
Jangan cari penyakit.
Iya, Pak Ustadz.
Nikah. Gitu ya, Kum? Jangan dengerin.
Icu mau tanya sesuatu, Ce.
Sok, silakan duduk.
Penghasilan jualan sugar berapa ya, Ce?
Kenapa kamu tanya-tanya penghasilan saya?
Soalnya Icu mau ikutan jual sugar, Ce.
Soalnya Ici kan udah diusir sama Bi Ngkom.
Baju Ica aja udah dibuntelin.
Nggak boleh lagi tinggal di rumahnya.
Kapan kamu mau mulai jualan?
Emangnya nama-nama siapa aja sih yang mau kamu masukin daftar?
Eh, maaf, Bang.
Bu Yola masuk daftar kamu ya, Kum? Ya?
Banyak sekali ya.
Nggak boleh kebanyakan, Ceng.
Bolehnya tuh cuma.
4. Kalau Aceh.
Mah boleh dong.
Oo.
Boleh ya, Kum?
Aceng mah boleh.
boleh ya tung
Aja boleh.
Nggak bakal ada yang jadi.
Bentar lagi maghrib.
eh puasa jangan marah marah

Giliran udah beberes.
Udah terhidang rapi.
Baru pada datang.
Tadi aja nggak ada yang mau bantuin.
Koswara teh memang beramal.
Tapi bantuin beberes kek.
Nyapu kek, apa kek?
Iya, Wak. Besok kita bantuin.
Tadi juga niatnya mau bantuin, Wak. Cuman kan keburu rapi.
Teh manis ya.
ST Waira.
Iya, gorengan Gulanya banyakin dikit.
Gorengannya dibuka.
Lontongnya mana, Wak?
Moms, masih lama yuk.
Bentar lagi, Tut.
Allah.
Laka sumtu wa bika.
Wairah, Icenya mana?
Bukannya Ica udah balik ke rumah kamu, Kos?
Wah, pikir teh Icu balik ke rumah kamu.
Tasnya juga udah gak ada.
Oh, mungkin pulang ke rumah bapaknya, Kos.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah.
Jang.
Kok Pak Ustadz RW belum datang ya?
Gak biasanya.
Iya, bener tumben.
Ustadz RW belum datang.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
mending ke depan
dia akan jalan
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bang Habib mending ke depan.
Subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Urusan kamu sama Allah, bukan sama saya.
Jadi tidak usah teriak.
Tasbih kamu bagus.
Iya, Pak Ustadz RW.
Tasbih dari guru besar Ustadz Al-Qutub.